1.000 sekolah di 9 kecamatan di Jakarta yang melakukan pembelajaran jarak jauh.
Hal ini dilakukan imbas dari penyelenggaraan KTT ASEAN yang berlangsung selama 4 hari ke depan.
Di antaranya di SMA Negeri 70, Jalan Bulungan, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan pada Senin pagi.
Di mana mulai dari kelas 10 hingga kelas 12 melakukan pembelajaran jarak jauh.
Kebijakan ini berlaku selama konferensi tingkat tinggi ASEAN pada 4 sampai 7 September 2023 berlangsung.
Seluruh ruangan kelas maupun halaman sekolah ini sepi, imbas tidak adanya kegiatan belajar mengajar.
Hanya terlihat beberapa guru maupun wakil kepala sekolah yang diwajibkan untuk melakukan piket.
Sekolah ini kebetulan merupakan salah satu sekolah yang dekat dengan lokasi KTT.
Kami mengikuti dari pemerintah kita dalam hal ini Pemda yang sudah mengatur sedemikian rupa.
Sehingga pembelajaran yang ada di sekolah ini merupakan pembelajaran jarak jauh.
Jadi semua siswa atau peserta didik berada dari rumah masing-masing, mereka belajar di rumah masing-masing.
Dan gurunya pun juga mengajar dari rumah masing-masing.
Sementara itu SMA Negeri 68 Jalan Salemba Raya Senen Jakarta Pusat juga memberlakukan pembelajaran jarak jauh.
Mulai Senin hingga Kamis mendatang.
PJJ diterapkan di 1.108 sekolah di 9 kecamatan mulai dari tingkat PAUD hingga SMA.
Selain sebagai upaya menyukseskan penyelenggaraan KTT ASEAN,
Kegiatan PJJ ini juga diharapkan bisa mengurangi polusi udara di Jakarta.